Ya saya serabutan, disuruh orang ya.
Buang sampah atau apa ngaduk.
Udah nggak jalan dia.
Hari menjelang siang.
Saat kakek Jumadi, 65 tahun.
Dan sang istri Supriyati 60 tahun.
Sang cucu Rizky Ramadhani, 13 tahun.
Masih terlalu ngantuk dan bermalas-malasan.
Di atas kasur berukuran 180 x 120 cm.
Untuk mereka bertiga tidur.
Cucu kesayangan satu-satunya ini.
Masih duduk di kelas 1 SMP.
Dan baru masuk sekolah pada siang hari.
Sebenarnya masih ada anak laki-lakinya.
Tahun yang tinggal di kontrakan sebelah.
Namun, ia masih sakit akibat kecelakaan kerja.
Kontrakan yang hanya berukuran 3 x 2 meter ini.
Membuat semakin terasa sesak oleh mereka bertiga.
Segelas teh dan sepotong kue sisa kemarin.
Menemani kedua pasangan ini bercengkerama.
Pahitnya hidup tergambar dari tempat tinggal mereka.
Sesekali si nenek harus teriak.
Karena kakek mulai kurang pendengarannya.
Kakek Badi, demikian biasa dipanggil, adalah pencari.
Keduanya berprinsip, apa pun permintaan akan dilakoni asalkan tidak meminta-minta.
Beragam pekerjaan pernah dicoba kakek Badi, mulai dari berdagang hingga menjadi tukang kuli bangunan.
Karena kesehatannya menurun akibat penyakit asma.
Kakek Jumadi sudah tidak bisa lagi bekerja mengandalkan tenaga.
Mencari petai Cina awalnya tidak sengaja.
Jumadi melihat banyak sekali pohon petai Cina di sekitar Pulau Mas hingga Rawasari, bahkan di taman-taman.
Orang tidak tertarik kalau petai Cina masih berbentuk batang.
Dengan cara dikupas inilah kakek Badi kemudian menawarkan dagangannya.
Menggunakan galah panjang, buah petai Cina ditarik hingga
Rata dan jatuh.
Barulah dari ranting pohon ini diambil dan dimasukkan ke dalam karung plastik yang dibawanya dari rumah.
Jalanan di bawah tol Ahmad Yani Cempaka Putih yang ramai.
Tidak menyurutkan niat kakek Badi menyeberangi demi pohon petai Cina.
Nantinya petai Cina ini akan ditawarkan dengan cara duduk.
Dan menunggu di bawah jembatan Transjakarta Rawasari Cempaka Putih.
Saat ini berjualan petai Cina sudah kurang laku.
Hanya pelanggan-pelanggan lamanya saja yang masih sering membeli.
Membawa uang Rp10.000 ke rumah sudah sering dialami kakek Badi.
Namun, berusaha hingga sore tetap dilakoninya.
Lokasi rumah hingga tempat berjualan kakek lebih dari 4 km.
Karena kesehatannya sudah jauh berkurang.
Kakek Badi harus sering beristirahat setelah beberapa langkah berjalan.
Apalagi akhir-akhir ini udara Jakarta memburuk.
Membuatnya lebih cepat kelelahan.
Beruntung, siang ini ada yang membeli dagangannya.
Kebetulan saya kerja di sini ya.
Terus ya kasihan lihat bapak jualan pete Cina.
Kebetulan juga saya suka buat bikin botok.
Apa gitu kan bisa di rumah.
Kita merasa kasihan juga gitu ya.
Udah tua kok masih jualan gini.
Gitu.
Iya, makanya saya beli gitu.
Jika tidak ada yang membeli.
Kakek Badi bisa berjualan hingga sore menjelang maghrib.
Ya Allah, kalau soal khawatir mah khawatir, Pak.
Biar bagaimana juga namanya orang keluarga.
Kayak orang di.
Mendingan diri saya sendiri, Pak, daripada dia.
Masalahnya kan dari penyakit.
Bahwa peribahasanya kalau saya masih sehat.
Nenek Supriyati membantu ekonomi keluarga dengan mencari rongsokan botol-botol bekas.
Di sekitar daerah Perumpang, Jatinegara.
Nenek Supriyati sebenarnya enggan mencari rosokan sampai jauh.
Pengalaman ditangkap Satpol PP dan menginap beberapa hari di penampungan.
Membuatnya trauma hingga saat ini.
Saya nggak tahu kalau ada Satpol PP.
Totonya saya lagi lumpuh dipegang.
Bagi kakek Badi dan nenek Supriyati.
Harapannya sekarang tertumpu pada sang cucu yang masih sekolah.
Mereka berharap cucunya bisa menjadi orang sukses.
Agar tidak hidup kesusahan seperti saat ini. Kartika Bagus, Kurnia Yuniarwan,